Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan,
Siti Nadia Tarmizi mengatakan Delta Cron belum ada di Indonesia.
Namun ia mengimbau masyarakat tetap waspada, ketat protokol kesehatan.
Dan vaksinasi menjadi kunci proteksi diri.
Siti Nadia menjelaskan Deltacron sebagai subvarian dari Delta dan Omicron.
Sehingga kurang tepat jika disebut varian baru.
Ia menyarankan masyarakat Indonesia waspada karena baik Delta maupun Omikron.
Sudah ada transmisi lokal.
Hingga kini belum ada informasi mengenai kemampuan subvarian ini.
Demi mencegah Delta Crohn masuk ke Indonesia,
Siti Nadia menyarankan masyarakat tetap menjaga protokol kesehatan.
Yang dikhawatirkan kan penyebarannya yang lebih cepat ya.
Karena mengikuti mungkin pola dari Omikron.
Dan juga kalau kita lihat tingkat keparahannya kalau dia mengikuti varian Delta.
Tapi sampai saat ini kan kita belum menemukan data-data yang cukup.
Mengenai pengaruhnya terhadap epidemiologi.
Nah, antisipasinya ya tetap ya percepatan vaksinasi.
Dan juga tetap bahwa protokol kesehatan.